Satu lagi tokoh NU yang diperkirakan akan bertarung di Pilkada Jawa Timur.
Dia adalah putri mendiang ulama besar NU dan presiden keempat.
Abdurrahman Wahid, yakni Zanuba Arifah Rahman Hafsoh.
Atau yang lebih dikenal dengan nama Yeni Wahid.
Tapi Yeni dikabarkan seperti tadi informasi yang kita sudah saksikan.
Bakal dicalonkan oleh koalisi Gerindra, PKS, dan PAN.
Meskipun pada akhirnya Yeni menolak pinangan ini.
Analis politik yakin bahwa suara NU akan terpecah-pecah di Pilkada Jawa Timur.
Tradisi mengikuti titah kiai sebagai pilihan politik pun sudah mengalami banyak sekali perkembangan.
Pilkada Jawa Timur diperkirakan akan menjadi pertarungan sengit antara tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama.
Duet Nahdiyin Saifullah Yusuf dan Abdullah Azwar Anas yang diusung PDI Perjuangan dan PKB.
Akan melawan tokoh NU lain, yaitu Khofifah Indar Parawangsa dan Emil Dardak.
Yang sejauh ini diusung Golkar, Nasdem, Hanura,
Demokrat, dan PPP.
Beberapa waktu lalu Prabowo sempat menyebut nama Moreno Suprapto sebagai salah satu kandidat.
Yang dipertimbangkan untuk berlaga di Jawa Timur.
Kader-kader muda dari Gerindra memunculkan nama salah satu kader kita, Moreno.
Tapi tentunya tadi kita harus pelajari. Saya sendiri baru ketemu sekali dengan Pak.
Moreno ini.
Menurut analis politik, kendati NU.
Masih mayoritas di Jawa Timur, suara NU bukan satu-satunya basis massa yang diperebutkan.
Paling tidak ada tiga kekuatan besar yang diperebutkan dalam setiap pemilihan.
Yakni warga Nahdliyin, kelompok nasionalis dan abangan.
Serta pemilih Madura yang punya kultur politik berbeda.
Jawa Timur kan terbelah.
Hasil 2014 kemarin itu menunjukkan pembelahan yang begitu terbuka.
PDIP saya kira hanya memperoleh sedikit sekali di bawah PKB.
Itu menunjukkan basis-basis PDIP di Mataraman.
Mulai dari Trenggalek saya kira sampai Blitar.
Sana itu basis PNI dan basis PDIP yang cukup solid.
Sementara itu, A.S. Hikam, analis politik yang lama mengamati dinamika politik NU.
Juga merasa suara NU sekarang tidak mungkin satu.
Bahkan titah kiai yang biasanya amat menentukan pilihan politik para santrinya.
Kini juga mengalami banyak perkembangan.
Kalau biasanya kan dikatakan bahwa secara kultural pemilih NU itu akan mengikuti apa yang dikatakan oleh para kiai misalnya.
Dalam kenyataan tidak sesederhana itu.
Bahkan ada banyak kecenderungan untuk memilih calon kepala desa yang didukung kiai saja.
Sekarang tidak semudah seperti dulu. Ada 2006 dan 2013 yang menang jadi gubernur siapa?
Kan Pak Karwo, memang pasangannya Ipul.
Itu saja menjelaskan bahwa.
Tesis yang terlalu mengeneralisir antara bahwa NU itu sangat menentukan itu ya harus ditinjau ulang.
Kita lihat saja apakah All NU Final ini akan jadi bertarung atau dinamika ini akan berubah menjelang pendaftaran nanti.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, Pilkada Jawa Timur semakin ramai melibatkan tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama dalam pusaran kontestasi.
Setelah Gus Ipul dan Kofifa, kini disebut-sebut nama Yeni Wahid juga digadang-gadang akan dicalonkan.
Meskipun ini pada akhirnya dikabarkan menolak pinangan dari koalisi Partai Reuni Gerindra, PAN dan juga PKS.
Namun tetap saja suara NU menjadi rebutan semua pihak.
Lalu bagaimana pengaruh suara Nahdlatul Ulama dalam kontestasi ini dan bagaimana gambaran pemilihannya nanti?
Untuk membahasnya saya sudah bersama dengan Bang Henry Satrio, founder dari lembaga survei Kedai Kopi.
Selamat malam Bang Henry yang baru jalan.
Kayaknya masih jet lag.
Baru dari Inggris ya.
Nah, disebutin dong stadion apa?
Itu nanti di luar forum.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade, Wakil Sekjen Partai Gerindra yang juga jetlag dari Padang kayaknya.
Terima kasih Bang Andre sudah datang.
Saya mau tanya dulu, kita akan membahas mengenai dinamika terkini di Pilkada Jawa Timur.
Sebenarnya forum ini kita persiapkan untuk menyambut calon gubernur baru dari Partai Gerindra yang kabarnya malam ini akan diumumkan.
Yaitu Mbak Yeni Wahid.
Tapi kabarnya, kabar terakhir beberapa menit yang lalu.
Yeni Wahid sendiri menolak pinangan Gerindra.
Itu apakah memang sudah diketahui sebelumnya atau ceritanya seperti apa tuh Bang Andre sampai akhirnya ditolak itu?
Ya, yang jelas tadi kan jelas bahwa Mbak Yeni datang ke rumah Kartanegara menyampaikan bahwa beliau tidak akan berpartisipasi di Pilkada Jawa Timur dengan alasan pertimbangan keluarga.
Ya, kita tahu sama.
Tahu, misalnya Bu Khofifah itu kan didukung oleh pamannya Mbak Yeni ya, Pak Kiai Gusola.
Lalu juga sepupunya Mbak Yeni, Gus Ipul juga salah satu calon gubernur.
Jadi mungkin saja hal ini jadi pertimbangan keluarga agar Mbak Yeni tidak memecah suara keluarga juga.
Nah, itu alasan yang disampaikan oleh Mbak Yeni tadi di pertemuan Rumah Kertanegara.
Nah, yang jelas kami Partai Gerindra tentu menghormati.
Dan menghargai apa pun pilihan dari Mbak Yeni.
Oke, tapi memang ini cukup mengagetkan buat Partai Gerindra atau memang ini sudah bisa diprediksi sejak awal bahwa ini mungkin akan ada penolakan itu yes or no gitu?
Jadi begini, Mbak.
Karena prosesnya sangat terbuka sekali Bang Andre, baik Mbak Yeni ataupun Partai Gerindra terbuka sekali mengatakan ini.
Mbak Yeni kan salah satu calon kami.
Kan calon bukan hanya Mbak Yeni.
Ada calon calon yang selama ini ada di tangan Pak Prabowo.
Ada Mas Moreno.
Yang diusulkan oleh fraksi DPR RI.
Ada Pak Lanyala yang kemarin sudah dapat surat tugas.
Lalu sudah mengembalikan tapi masih terus berjuang.
Lalu juga usulan dari teman teman yang.
Itu dari Gerindra ya.
Ada Pak Moreno, ada Pak Lanyala.
Lalu dari PAN juga ada usulan.
Jadi ini masih kita godok.
Ya, yang pasti Gerindra optimis akan menciptakan poros ketiga.
Kan waktu masih panjang ya.
Masih ada sampai tanggal
Mas Anies dan Bang Sandi pun kan injury time ya.
Kalau tadi ke stadion bola, Mas Anies dan Bang Sandi pun injury time.
Alhamdulillah menang kan.
Jadi akan cepat sangat bisa move on ya dari penolakannya Yeni Wahid pada malam.
Mbak Yeni adalah salah satu calon.
Bukan satu-satunya calon.
Oke, Bang Henry, Anda melihat apa nih?
Apa ya? Ini kan resepsinya tadi tuh.
Kita nggak tahu akad nikahnya seperti apa.
Proses ijabnya seperti apa.
Anda lihat what's going on, apa yang terjadi?
Yang pertama harus kita ingat.
Budi, bahwa ini belum injury time.
Jadi sekarang baru tanggal 3.
Jadi masih ada 7 hari lagi.
Dan 7 hari itu waktu yang cukup panjang.
Buat politik ya.
Iya, untuk politik.
Dan kemudian bisa saja perbincangan perbincangan terjadi di sana.
Kemudian bisa saja dalam waktu 7 hari ternyata publik Jatim bereaksi lain terhadap Yenny Wahid.
Kan bisa saja.
Jadi mungkin ditolak sekarang bukan kata akhir.
Maksud Anda ditolak sekarang bukan kata akhir.
Masih ada kesempatan.
Ini akan menerima pinangan lagi.
Maksudnya dalam waktu 7 hari ke depan.
Segalanya kan bisa terjadi.
Di Gerindra itu dari awal misalnya di Jakarta.
Sandiaga Uno terus-terusan.
Ya tinggal hitungan menit lah ya.
Jadi artinya dalam politik dan Gerindra ini biasalah seperti itu. Gitu.
Nah, saya nggak tahu apakah di Jawa Timur ini termasuk yang dalam paket.
Kalau saya nggak salah enggak ya.
PKS, PAN juga bersama.
Sebenarnya partai koalisi juga nih Bang. Ya, tapi yang waktu itu nggak masuk lima provinsi.
Nah, maksud saya begini.
Ini sebetulnya strategi yang cukup jitu sebetulnya untuk memecah suara.
Bila Yeni Wahid ada di sana.
Karena satu-satunya yang memang menyandang nama Wahid kan ya Mbak Yeni.
Sehingga pada saat masuk ke sana.
Representasi Gus Dur yang paling jelas adalah Mbak Yeni.
Ini cukup jeli menurut saya Gerindra.
Dan nampaknya memang cukup bijak juga keluarga dari Yeni Wahid nampaknya.
Untuk tidak memaksakan ada satu lagi anggota.
NU, anggota keluarga NU yang maju.
Karena bisa jadi ini agak kebingungan juga nih kaum Nahdliyin.
Jadi kalau bisa dikatakan wah ini jagonya banyak nih, bisa nanti.
Apa ya, hitung kancing akhirnya.
Karena siapa pun yang terpilih adalah Nahdliyin gitu.
Pertanyaannya adalah kenapa kemudian tiba-tiba Yeni Wahid.
Dan terus kemudian apakah gara-gara Mbak Eni nggak ada.
Terus kemudian melimpahkan, yaudah yang penting ada.
Itu saya mau tanya ke Anda tuh makanya.
Kenapa Yeni Wahid jadi pertimbangan utama?
Dan apa sih sebenarnya dampak penolakan ini?
Sebenarnya ini kan pasti punya dampak ini.
Dramanya, kenapa saya bilang dramanya ini kan diungkapkan oleh Prabowo.
Terbuka, Partai Gerindra terbuka, Mbak Yeni juga terbuka sekali sejak awal.
Harusnya kan kalau memang ketahuan di belakangnya mau ditolak.
Ya harusnya diem diem aja lah prosesnya gitu kan maksudnya.
Ini kenapa sangat terbuka?
Dan pada akhirnya toh ditolak gitu.
Nah itu dia makanya.
Maksud saya ini yang mengagetkannya biasanya proses pinangan itu diam diam aja.
Nah, ini diumbar sedemikian hebat gitu.
Mungkin waktu itu tujuannya adalah testing the water.
Ternyata positif gitu.
Impactnya ternyata Yeninya malah nggak mau gitu kan.
Nah ini jadi malunya ada di partainya Bang Andre gitu kan.
Walaupun saya yakin ada skenario skenario yang selanjutnya.
tapi itu yang paling penting

Tapi jadinya persepsinya siapa pun yang nanti dipilih Gerindra adalah gara-gara Yeni nggak mau gitu.
Itu bisa jelek juga dong buat Gerindra.
Iya, bisa nggak bagus juga dan si calonnya jadi punya beban yang luar biasa.
Kalau saya sih memprediksi lobby ini tetap diperbincangkan gitu ya.
Nanti kan bisa saja di ujung-ujung Yeni bilang setelah saya berbincang dengan keluarga.
Kemudian saya mempertimbangkan dengan baik.
Saya juga mendapat masukan dari tokoh masyarakat.
Saya rasa bila warga Jawa Timur menginginkan saya maju, maka saya maju.
Kan itu bisa saya terima.
Tapi posibilitas itu dalam politik bisa saja terbuka ya.
Kita akan lihat perkembangan.
Tapi tidak hanya kita berdua pada malam hari ini yang bersama kita.
Kita sudah bergabung dengan Mas Erlangga Pribadi.
Dosen ilmu politik dari Universitas Erlangga Surabaya, Jawa Timur.
Melalui sambungan satelit di kantor biro kami.
Selamat malam, Mas Erlangga.
Bisa mendengar suara kami, Mas?
Mas Erlangga, baru saja kita mendengar informasi ini.
Tadinya kita akan membahas bagaimana Yeni Wahid akan menjadi poros baru dalam Pilkada Jawa Timur.
Karena dicalonkan oleh Partai Koalisi Gerindra dan kawan-kawan.
Tapi pada akhirnya menolak ini.
Analisa Anda seperti apa, Mas Erlangga, melihat perkembangan terkini ini?
Kalau terkait dengan penolakan Mbak Yeni Wahid untuk diusung oleh Gerindra,
Saya lihat ada beberapa faktor.
Pertama bahwa keputusan Mbak Yeni ini.
Didasarkan oleh pandangan bahwa dia tidak ingin kemudian.
Dia tidak ingin membelah suara NU.
Artinya kemudian kalau kita melihat dari dua kandidat tersebut.
Gubernur itu kan yang muncul dari kalangan NU semua.
Artinya kemudian ketika dia masuk dalam pusaran pilgub.
Maka kemudian ada kemungkinan terjadinya pembelahan-pembelahan.
Untuk memperebutkan suara NU.
Dan kelihatannya bahwa Mbak Yeni lebih memilih pada stabilitas politik.
Daripada kemudian terjadinya kegaduhan dalam internal NU di Jawa Timur.
Kedua, saya melihat bahwa memang sejak awal kelihatan.
Ada semacam beda kostum ya.
Dalam tanda petik antara Mbak Yeni dengan Gerindra.
Kalau kita lihat misalnya posisi politik sejak awal dari Mbak Yeni.
Misalnya dari Pilpres 2004.
Itu cenderungannya lebih cenderung memilih kepada Presiden Jokowi.
Dalam konteks misalnya Pilgub Jakarta.
Pilihan politik Mbak Yeni itu cenderung kritis terhadap Anies.
Nah, di sini kemudian ini yang membedakan dengan pilihan politik dari Gerindra.
Nah, saya pikir apabila itu kemudian dipasangkan.
Antara Gerindra dan Mbak Yeni akan terjadi kontradiksi-kontradiksi.
Dan persoalan-persoalan di lapangan pada saat nanti pilgub berlangsung.
Tapi keuntungannya, keuntungan politiknya untuk Gerindra sendiri dengan mencalonkan Yeni apa, Mas Erlangga?
Keuntungan politiknya adalah Gerindra bisa merangkul salah satu ikon dari kekuatan politik.
Merepresentasikan suara-suara Islam moderat di Indonesia.
Yang mana bahwa sampai saat ini posisi Gerindra masih belum bisa masuk dalam wilayah suara dukungan dari konstituen tersebut.
Nah, saya pikir ini adalah sebuah strategi yang dilakukan Gerindra.
Tapi saya pikir pandangan Yeni, kenapa kemudian kecenderungan dari Yeni itu cenderung ragu dan menolak pinangan tersebut.
Karena memang itu bukan bagian dari lingkungan politik dari Yeni Wahid.
Oke, jadi memang tadi kata Anda faktor utamanya adalah beda kostum itu yang kemudian mempertimbangkan Yeni Wahid untuk menolak tawaran Prabowo Subianto.
Kita akan lanjutkan perbincangan ini usai jeda berikut ini.
tetaplah bersama kami
Ada analisa berbeda dari Mas Erlangga pribadi.
Dari UNAIR tadi bahwa memang sebenarnya selain faktor-faktor politik dan kultural ini ada masalah beda kostum yang membuat Yeni Wahid pada akhirnya agak sulit sebenarnya masuk dalam pusaran atau kandangnya Pak Prabowo dengan koalisinya.
Karena memang tadi beda kostum di pilkada, baik di pilpres tahun 2014 yang lalu.
Jadi kalau kita mendengar pernyataan Pak Erlangga tadi, mungkin beliau kurang mendapatkan informasi yang valid ya.
Dan lengkap soal.
Pertama, Mbak Yeni Wahid itu suaminya adalah kader Gerindra.
Mas Dorir Farisi, mantan anggota DPR RI.
Pernah jadi anggota DPR RI dari Partai Gerindra.
Lalu yang kedua, Mbak Yeni juga adalah orang yang menemani Pak Prabowo waktu berkampanye Pilpres 2000.
Nah, jadi kalau dengan suami kader Partai Gerindra lalu Mbak Yeni dekat dengan Pak Prabowo dan Gerindra, itu fakta yang tidak bisa terbantahkan.
Jadi kalau pernyataan salah kostum jelas.
Pernyataan Mas Erlangga tadi salah. Gitu.
Nah, jelas tadi terang terangan Pak Prabowo dan Mbak Yeni melakukan konferensi pers bahwa penyebab Mbak Yeni tidak jadi maju di Pilkada Jawa Timur adalah pertimbangan keluarga.
Jadi keluarga Gus Dur ya, keluarga Mbak Yeni tidak ingin menambah perpecahan antar NU gitu loh. Nah, beliau.
Jadi bukan karena beda kostum tadi ya?
Jadi jelaskan pernyataannya jelas.
Terang benerang Pak Prabowo dan Mbak Yeni menyampaikan jelas secara publik.
Tapi kalau dibilang salah kostum, ya mungkin pernyataan beliau yang salah.
Karena Mbak Yeni suaminya Gerindra dan Mbak Yeni mengikuti Pak Prabowo berkampanye 2014 keliling Jawa Timur.
Oke, sebelum ke Bang Henry, saya mau ke Mas Erlangga dulu sebentar, Bang Henry.
Saya mau tanya Mas Erlangga, apa yang kemudian bisa dialami atau dampak yang bisa dirasakan diterima Yeni Wahid?
Jika misalnya Yeni.
Setuju untuk menerima pinangan dari Prabowo Subianto sebenarnya?
Baik secara NU, secara keluarga ataupun secara pribadi.
Saya mau jelaskan dulu bahwa maksud dari pandangan saya tadi adalah kalau kita melihat basis konstituen dari pendukung Yenny Wahid yang bergabung dalam kekuatan sosial yang bisa disebut sebagai kelompok Gusdurian.
Maka mayoritas dari mereka pada Pilpres 2014 itu lebih memilih pada suara pada Jokowi.
Dan kedua misalnya saya mengutarakan bahwa sebagian besar dari mereka itu kritis terhadap Pak Anies Baswedan misalnya dalam Pilgub di Jakarta kemarin 2016.
Nah, di sini bahwa kemudian suara basis politik dari Yani Wahid.
Itu yang berbeda dengan.
itu.
Irisannya dengan kekuatan politik dari Partai Gerindra.
Nah, kalau tadi saya utarakan di awal.
Kalau kita cermat bahwa dalam Pilgub Jatim ini.
Akan terjadi persoalan problem-problem di lapangan.
Karena terkait dengan pengkonsolidasian suara-suara di bawah.
Sehingga kemudian yang saya utarakan tadi berbeda dengan.
Yang diutarakan oleh Bapak dari Gerindra sebelumnya.
Yang dijelaskan oleh Bapak dari wakil dari Gerindra tadi.
Itu menjelaskan pada bias elit politiknya.
Tapi tidak menjelaskan pada basis-basis konstituen pendukung Yeni Wahid.
Dan bagaimana Mbak Yeni Wahid ditampilkan sebagai ikon politik oleh para pendukungnya.
Oke, oke. Terima kasih, Mas Erlangga.
Kita tinggalkanlah persoalan mengenai Yeni Wahid.
Kita masih bicara mengenai dinamika politik Jawa Timur yang juga seru.
Ini kalau misalnya tadi ada skenario Jenny Wahid.
Kemudian akan masuk lagi, akan orang jadi berbicara.
Kenapa pertimbangannya bahkan Gerindra yang akhirnya masuk belakangan?
Setelah partai-partai lain misalnya memilih kembali calon NU.
Anda lihat NU masih menjadi gadis seksi yang diperebutkan untuk Jawa Timur dan menjadi sangat.
Ya memang di sana rumahnya kan.
Tapi kan begini.
Ya, saya pikir begini bahwa.
Basis kultural NU, basis santri ini baik. Mas, saya
Saya bertanya ke Mas Henry Satrio dulu.
Abis itu ke Mas Erlangga lagi.
Silakan Bang Henry.
Kita kan teman.
Sebetulnya kita sekarang gini, kalau kita bicara Yeni Wahid.
Marilah kita sama-sama berpikir.
Nanti kita juga coba tanya Mas Erlangga.
Siapa yang paling dirugikan di antara pasangan dua pasang calon yang sudah ada?
Bila Yenny Mahit masuk ke gelanggang.
Kita bedah profilnya Yeni Wahid.
Yenny Wahid adalah seorang perempuan.
Kemudian Yeni Wahid ke anak langsung Gus Dur.
Yeni Wahid, satu-satu yang berhak menyandang nama Wahid.
Kalaupun ada apa namanya yang fans atau supporter atau pendukung Gus Dur garis keras.
Gus Durian.
Pasti Agus Durian pasti akan ke Yeni Wahid.
Nah, Gus Ipul itu kan didukung oleh PKB.
Apakah PKB dekat dengan pendukung Gus Dur?
Bisa jadi saya bisa menjawab.
Apakah kemudian Khofifah dekat dengan pendukung Gus Dur?
Saya jawab bisa jadi iya.
Nah, dari sana mungkin ada perbincangan di luar keluarga.
Yang masuk ke keluarga untuk kemudian meminta salah satu aja lah.
Jangan dua-duanya pendukung Gus Dur masuk di situ.
Dan kebetulan dua-duanya juga perempuan.
Supaya suara Gus Durian itu solid menurut Anda gitu ya?
Jadi ini menurut saya keluarga ada perbincangan.
Tapi ada yang meminta keluarga untuk berbincang.
Kode-kode kerasnya begitu.
Itu siapa menurut Anda?
Ada yang berkepentingan pastinya dalam pencalonan dua orang itu.
Pastikan pasti ada yang sangat terganggu bila sosok Gus Dur.
Sosok turunan langsung Gus Dur masuk ke gelanggang.
Siapa yang akan sebetulnya terganggu?
Jadi saya menduganya memang ada perbincangan keluarga.
Tapi ada kekuatan yang meminta keluarga untuk berbincang.
Sehingga keputusannya seperti ini.
Makanya saya katakan ini 7 hari ke belakang.
Masih akan ada perbincangan-perbincangan yang memperkuat bahwa keluarga ini boleh saja berbincang.
Tapi sebaiknya tidak perlu takut bahwa keluarga ini akan terpecah gitu.
Jadi masih ada kesempatan sebenarnya politik itu dinamis.
Jadi akhirnya politiknya naik ke politik nasional.
Bagaimana si keluarga diyakinkan bahwa politik nasional nantinya akan memihak ke pasangan yang mana.
Oke, ini juga penting karena banyak yang mengatakan Pilkada Jawa Timur juga menjadi salah satu pintu.
Pintu penting untuk mengkonsolidasikan pemenangan.
Saya terus-terusan pakai bicara pakai kode gitu ya.
Karena ini kan semua dicitrakan. Saya kan juga hanya menduga saja bahwa inilah yang terjadi.
Keputusan untuk mendorong Yeni Wahid ini masih dalam batas-batas waktu yang bisa diatur-atur gitu.
Coba kalau keputusannya seperti Pilkada Jakarta yang sehingga tidak membuat ada orang di luar keluarga meminta keluarga berbincang gitu kan.
Jadi makanya kenapa begitu terbuka prosesnya sehingga orang bisa intervensi kanan kiri.
Iya betul. Jangan-jangan memang minta diintervensi kan bisa aja. Gitu.
Nah, itu maksud saya.
Sebelum kita menjawab pertanyaan Mas Budi tadi gitu.
Kemudian Nahdliyin sangat menentukan.
Iya, memang Nahdliyin sangat menentukan.
Karena kan yang pemenangnya juga ya ini kandangnya PKB, PDIP atau Demokrat.
Kan di situ saja sebetulnya permainan.
Tapi yang menarik tadi Anda mengatakan bahwa keluarga faktor darah biru dalam tradisi ini juga bisa membawa berkah politik gitu ya.
Terutama untuk calon-calon yang diusung.
Seberapa relevan sebenarnya sebelum saya ke Mas Erlangga, ke Bang Henry dulu.
Ini pasti akan relevan karena berkaitan dengan hitung hitungan tadi, Mas Budi.
Hitungan matematika kan begitu.
Sekarang kan kalau Yeni masuk, berarti ada tiga pasang calon.
Dan kemudian ada dua pasang calon yang salah satu cagupnya adalah perempuan yang datang dari kubu yang sama.
Bisa dibilang begitu kan?
Nah, ini sangat tidak menguntungkan buat salah satu pasang calon.
Makanya akhirnya ada perbincangan satu ngalah lah.
Saya kembali ke Mas Erlangga dalam tradisi kekinian Nahdlatul Ulama.
Mas Erlangga, ini kan sebenarnya sangat terlihat jelas bagaimana Partai Gerindra misalnya memakai seperti analisa.
Bung Henry tadi bahwa Partai Gerindra memakai nama Wahid di belakangnya untuk bisa tentu saja mendapatkan political capital gitu ya.
Dalam tradisi NU kekinian, seberapa penting sih peran-peran nama belakang, kemudian darah biru dalam tradisi NU, kemudian titah-titah kiai ini bisa berdampak positif bagi elektoral seseorang calon?
Kita akan membahasnya di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Saya mau kembali ke Mas Erlangga pribadi di Surabaya. Sebelum Anda menjawab pertanyaan saya tadi, apakah nama besar keluarga Titah Kiai Darah Biru itu sangat berpengaruh juga membawa dampak elektoral?
Saya mau minta Anda untuk komentari perspektifnya Bung Henry tadi bahwa memang sebenarnya tidak hanya keputusan inherent antara Yeni Wahid dengan keluarganya, tapi juga ada quote unquote intervensi dari orang.
Orang yang punya kepentingan untuk menjaga tetap ada pertarungan Kofifa dan Gus Ipul ini tetap.
Berlangsung tanpa ada calon ketiga sekuat Yeni Wahid gitu. Sebut saja orang-orang yang berkepentingan.
Untuk menjaga suaranya di Pilpres 2019 seperti kata Bung Henry tadi. Anda setuju, Bung Erlangga?
Iya, kalau saya pikir gini, bahwa kalau kita lihat keduanya, kedua pasangan calon.
Itu pasti akan dukungan politiknya akan sangat apa ya. Jadi masuknya Yenny Wahid dalam pertarungan.
Pilkada itu sangat mempengaruhi dukungan konstituen dari kedua belah pihak. Nah, artinya baik pasangan.
Gus Ipul, Abdul Azwar Anas ataupun Khofifah Emil Dardak masing-masing akan terpengaruh gitu dengan.
Masuknya Mbak Yeni ini. Nah, tinggal kemudian kita bisa kita kalkulasi kan. Kita kalkulasi siapa yang
Akan paling dirugikan.
Dengan masuknya Yeni. Gitu. Artinya kalau memang dilihat bahwa kedua belah pihak itu ingin tetap.
Pertarungan itu head to head antara Gus Ipul Khofifah, saya pikir demikian. Oke, jadi masuk akal sebenarnya itu.
Ya, tapi kemudian kalau menjawab pertanyaan saya yang kedua, bagaimana kemudian nama belakang Wahid
Misalnya, atau tradisi atau titah kiai atau restu dari kiai dalam tradisi politik NU kekinian ini.
Memang Anda lihat masih tetap bisa.
Relevan dan diandalkan atau memang sudah banyak sekali pergeseran-pergeseran yang membuat para
Pemilih atau santri-santri misalnya pengikut itu menjadi lebih tidak mengikuti lagi gitu titah yang.
Sebegitunya dari Kiai? Jadi begini, faktornya bahwa nama belakang Wahid yang kemudian di apa yang
Kemudian ada berada pada nama dari Mbak Yeni itu sangat mempengaruhi.
Dukungan konstituen terutama dari kalangan santri. Karena kalau kita melihat ayahnya yaitu
Gus Dur, Kiai Abdurrahman Wahid, itu merupakan tokoh yang sangat populer dan memiliki
Warisan-warisan nilai-nilai kemanusiaan yang sangat penting bagi seluruh warga NU. Artinya.
Baik mereka yang masih terikat dengan tradisi NU ataupun masyarakat-masyarakat bisa dikatakan.
Hormat terhadap Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Dan tentunya.
Terhadap Mbak Yeni. Nah, tadi terkait kemudian kalau kita kalkulasi misalnya, siapa kemudian misalnya.
Yang paling dirugikan dengan munculnya nama Yenny Wahid dalam pertarungan pilkada, saya pikir di antara
Kedua pasangan, baik pasangan Gus Ipul ataupun pasangan Bu Khofifah, kelihatannya yang rugi lebih cenderung pada Gus Ipul. Karena
Dua hal. Pertama, Gus Ipul didukung oleh PKB. Bagaimanapun PKB itu adalah partai yang didirikan oleh Gus Dur.
Artinya bahwa basis-basis sosial dari pendukung PKB pasti akan sangat mengafiliasikan diri dengan Gus Dur dan tentunya dengan Mbak Yeni.
Kedua, kalau kita melihat misalnya dalam Pilpres.

Posisi politik Gus Ipul dengan beberapa.
dukungan kiai di belakangnya, itu sebetulnya lebih cenderung pada pilihan pada Pak Prabowo Subianto dalam Pilpres 2014. Tentunya ini akan sangat mempengaruhi di mana lapisan-lapisan pendukung dari Gus Ipul, dari kalangan santri tentunya akan berpikir ulang ketika kemudian Mbak Yeni misalnya didorong oleh Partai Gerindra.
Nah, dari situ kita bisa melihat tentunya.
Pertarungan ini akan menjadi rame misalnya kalau Mbak Yeni masuk dalam gelanggang pilkada. Tapi Anda lihat tokoh-tokoh dari NU ini akan tetap menjadi incaran partai-partai seperti Gerindra misalnya ke depan yang belum menentukan.
Siapa orang yang akan diusungnya gitu di Pilkada Jawa Timur, Mas Erlangga? Iya, saya pikir tokoh dari NU ini akan menjadi sorotan utama.
Dalam pilgub kali ini dan misalnya.
Akan dipilih oleh Partai Gerindra.
Ataupun partai yang lain.
Nah, tapi satu hal juga yang penting untuk diamati.
Bahwa konsentrasi dukungan.
Pemilih dalam Pilkada Jawa Timur.
Bukan hanya dari kalangan.
Nahdliyin. Artinya kita juga.
Harus melihat di Jawa Timur.
Itu memiliki juga konstituen yang sangat besar.
Dari kalangan nasionalis abangan.
Terutama yang terkonsentrasi.
Di daerah Mataraman. Nah, hal ini.
Tentu yang harus menjadi perhatian.
Dari partai politik ketika.
Akan mengusung calonnya.
Saya mau tanya ke Bang Andre. Bang Andre ini.
Tetap memang Gerindra sangat.
Fokus memang Jawa Timur memang harus.
Representasi dari Nahdlatul Ulama atau memang
Tadi ada pertimbangan lain misalnya.
Kelompok nasionalis abangan kalau kita lihat.
Dua periode ini gubernurnya.
Kelompok nasionalis, apa namanya, Pak Dekarwo.
Misalnya ini juga kenapa nggak jadi.
Pertimbangan oleh Gerindra? Seluruh opsi.
Kan terbuka ya, waktu masih ada.
Akan bisa tetap menciptakan.
Poros baru. Mbak Yeni.
Adalah salah satu calon alternatif ya.
Tapi Mbak Yeni bukanlah segala-galanya gitu loh.
Kan sudah diumumkan.
Dari awal Mbak Eni memang.
Salah satu calon kami yang.
Lagi digodok. Tapi kan ada.
Calon-calon lain. Nah, malam ini tentu.
Setelah keputusan Mbak Yeni.
Memutuskan tidak ikut pilkada.
Jawa Timur tentu Partai Gerindra.
Dan teman teman partai lain seperti PKS.
Dan PAN yang lagi berkumpul di rumah.
Kartanegara tentu lagi membahas hal ini.
Koalisi-koalisi ke depan. Tapi bursa-bursanya.
Itu nama-nama yang selama ini memang.
Kerap diperbincangkan atau ada nama-nama?
Kejutan lain. Saya misalnya.
Kita akan hadirkan beberapa foto-foto.
Kerap muncul atau dimunculkan paling tidak.
Oleh Bang Andre dan kawan-kawannya di Partai.
Gerindra yang sempat menjadi bursa juga di Pilkada.
Jawa Timur mungkin bisa menjadi.
Refleksi buat kita, kita bisa.
Ditampilkan di belakang saya mungkin.
Kita tampilkan di belakang.
Boleh? Nama-namanya oke.
Ini dia bursa kandidat Pilkada Jawa Timur.
Yang nama-nama di luar.
Dua pasangan calon yang sebenarnya.
Sudah resmi ya ada.
Gus Ipul dan Azwar Anas dan juga.
Ada Kofifa dan Hermanto Dada.
Nama-nama ini juga jadi pertimbangan.
Kan sudah pernah dibahas.
Oleh Partai Gerindra dan partai-partai.
Lainnya ya. Oke, kalau kita misalnya ini.
Lanyala Mataliti kan juga.
Kabarnya sempat beredar beberapa waktu.
Waktu yang lalu sudah mendapatkan surat.
Jadi Pak Lanyala.
Sampai sekarang beliau sudah mendapatkan.
Surat tugas dari Partai Gerindra.
Lalu surat tugas itu berakhir.
Tanggal 20 Desember ya.
Tapi Pak Lanyala masih tetap berusaha.
Itu surat tugas apa sih, Mas?
Surat tugas untuk membangun koalisi.
Oh, bukan surat tugas akan dicalonkan.
Iya, akan dicalonkan untuk itu.
Jadi suruh kerja sendiri gitu tuh ya.
Itu dari Gerindra, lalu Pak Suyoto.
Dicalonkan oleh PAN, lalu ada juga.
Betul yang kemudian Ini nama-nama, tapi kan.
Gerindra ini partai yang selalu.
Intuisinya penuh kejutan.
Di akhir kita tahu bagaimana.
Militer yang punya.
Apa, punya kemampuan.
Luar biasa ya. Seperti Sudrajat di Jawa Barat.
Pak Sudrajat dicalonkan di Jawa Barat.
Lalu siapa sangka.
Tiba-tiba Mas Anies dicalonkan di.
Pilkada Jakarta. Bakal ada kejutan.
Di Jawa Timur buat dari Pak.
Yang jelas komitmen kami, kami ingin.
Menciptakan poros baru ya.
Yang tentunya dengan harapan kita.
Kalau seandainya kita bisa menang di.
Jawa Timur tentu akan membantu.
Kemenangan Pak Prabowo di 2000.
dua ribu sembilan belas tapi pak prabowo beberapa kali sempat
Menyebutkan nama Moreno Suprapto.
Kemudian muncul juga surat tugas untuk.
Henry komentari, Bang. Ini nama.
Nama yang juga kemudian ini bukan muncul dari.
CNN sendiri, tapi juga muncul dari.
Bang Andre dan teman-temannya. Saya minta Anda.
Komentari satu persatu, tapi usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Produser untuk menampilkan lagi gambar-gambar yang.
Tadi saya minta Bang Henry untuk komentari itu nama-nama.
Sebenarnya muncul dari Bang Andre dan.
Kawan-kawan, apakah ini merepresentasikan juga?
Kekuatan-kekuatan politik tadi.
Seperti kata Mas Erlangga, tidak hanya.
NU, tapi juga ada nasionalis.
Abangan ataupun dari Madura.
Misalnya itu juga menarik juga.
Terkadang kan yang kita pilih.
Adalah memang sosok populer yang dipercaya.
Oleh masyarakat. Jadi betul juga.
Kalau Mas Erlangga tadi mengatakan nggak harus.
Dari Nahdliyin. Pak Dekarwo kan.
Nggak telak-telak dari Nahdliyin juga gitu.
Dari lima nama ini kan sebetulnya.
Ada beberapa juga yang muncul ke permukaan.
Yang menurut saya justru jauh lebih kuat.
Dari nama-nama ini, misalnya sosok.
Hasanul Kosasih, Madura United.
Itu juga cukup harusnya dipertimbangkan.
Tapi ini kan nama-nama yang beredar di kalangan.
Gerindra dan kawan-kawan.
Lanyala misalnya, kemudian ini.
Juga sudah dapat surat tugas. Moreno yang jelas-jelas.
Tapi kan Pak Prabowo itu memang dari.
Makanya balik lagi lah, ini kan politik tuh.
Sekarang hobinya lagi di injury time.
Gol-gol cantik terjadi.
Dan lawan nggak sempat bales gitu kan.
Makanya dari dulu juga.
Wah, Sandiaga Uno.
Terus ujung-ujung Anies Baswedan.
Sandiaga Uno. Nah, itu juga bisa terjadi.
Makanya kenapa saya sebut Hasanul Kosasi.
Walaupun Hasanul pun sudah ngomong nggak mau.
Gitu kan, sama seperti Mbak Yeni.
Wahid gitu. Mungkin karena dengar Anda jadi.
Mau kali bang. Iya bisa jadi.
Pak Dahlan Iskan sih saya rasa memang.
Beliau tokoh Jawa Timur.
Tapi dia lebih tepat.
Akan menjadi tokoh salah satu.
Tokoh bangsa lah. Mungkin anaknya.
Azrul Ananda akan lebih berpeluang untuk.
Maju ke sana. Tapi intinya adalah.
Bagaimana dengan Suyoto? Suyoto kan juga salah satu.
Kepala daerah kemudian banyak digadang-gadang.
Karena punya prestasi yang cukup baik.
Betul, hanya sekarang.
PR-nya Pak Suyoto adalah membuat dirinya.
Fokus. Karena ini orang.
Jadinya setelah dari selesai Bojonegoro.
Coba peruntungan di Jakarta kemarin.
Nggak dapet tiketnya, kemudian sekarang dia.
Terbang lagi balik lagi ke Jawa Timur.
Jadi artinya dia coba fokus dong.
Seperti orang cari kerjaan.
Nah, ini PAN sebetulnya.
Menarik, dia punya banyak sekali.
Kader potensial Jawa Timur.
Yang sebetulnya bisa juga digunakan.
Dan kemudian Gerindra juga punya.
Stok yang cukup banyak. Misalnya.
Menyeberangkan Ferry Juliantono yang nggak
Jadi di Jawa Tengah ke
Jawa Timur gitu. Itu posibilitas Misalnya bisa jadi.
Marilah coba kita lihat.
Gitu kan temennya Pak Prabowo juga.
Ikut-ikut yang di Sumatera Utara lah ya.
Sumatera Utara ada Pangdam Bukit Barisan, sekarang.
Jadi kombinasinya ada lah.
Saya mau ke Mas Erlangga.
Mas Erlangga, ini opsi opsi apa yang kemudian.
Bisa tersedia bagi.
Partai-partai Gerindra dan koalisinya.
Untuk bisa mencalonkan orang-orang di.
Pilkada Jawa Timur ini yang punya.
Posibilitas bisa menandingi dua.
Giant Nahdlatul Ulama yang kemudian.
Sudah memastikan diri untuk bertarung.
Figur alternatif itu bukan perkara.
Mudah ya. Artinya.
Kalau kita lihat di antara
Figur-figur yang dimunculkan misalnya jadi.
Jadi prioritas dari Gerindra.
Dari yang tadi muncul itu.
Yang paling kuat memang Mbak Yeni.
Dan kita tahu misalnya saat ini.
Mbak Yeni ternyata menolak.
Dukungan atau lamaran.
Tersebut. Nah, ini kan menjadi
Sebuah persoalan besar selama seminggu.
Ke depan dari Partai Gerindra.
Akan muncul dan saya pikir.
Pertimbangan-pertimbangan yang harus.
Ditampilkan itu adalah.
Bahwa figur yang ada itu harus akrab.
Atau dekat baik dengan.
Ataupun dengan kubu.
Apabila kemudian ingin memilih calon.
Kalau apabila tokoh yang muncul itu.
Tidak dekat dengan dua.
Budaya politik besar di.
Jawa Timur tadi, saya pikir agak sulit.
Untuk kemudian mendapatkan dukungan.
Politik di tingkat bawah.
Dua calon misalnya Lanyala dan Moreno.
Yang sudah satu mendapatkan surat tugas.
Dari Pak Prabowo, satu lagi sudah digadang-gadang.
Juga oleh Pak Prabowo, Anda rasa
Juga kurang punya peluang yang baik atau
Mewakili juga kelompok nasionalis atau
Kelompok santri tadi.
Untuk misalnya kedua itu kelihatannya.
Perlu kerja yang sangat keras untuk mendapatkan.
Dukungan nanti. Oke, terakhir.
Mas Erlangga, apa yang kemudian Anda bisa
Bayangkan di pemilihan dinamika nanti.
Apakah tetap akan ada dua calon?
Atau memang seperti kata Anda?
Agak sulit menemukan calon alternatif.
Yang kemudian bisa digadang ini nanti?
Saya pikir gini, kemungkinan terbesar ya.
Itu akan mengerucut pada dua calon tadi.
Nah, apabila kemudian.
Coba kemudian didorong.
Untuk memunculkan calon alternatif.
Saya agak sulit untuk misalnya.
Melihat bahwa calon alternatif itu bisa.
Menandingi kekuatan dari dua raksasa besar.
Dari Gus Ipul ataupun Bu Khofifah.
Yang tampil dalam pilgub kali ini.
Oke, baik, terima kasih Mas Erlangga.
Bang Henry terlahir untuk saran.
Untuk Mas Andre dan kawan-kawan.
Lebih baik mengusulkan.
Kembali Nahdlatul Ulama sebagai poros.
Yang baru atau cari alternatif lain nih?
Ada yang Madura juga, ada yang.
Kelompok abangan nasionalis misalnya.
Yang juga bisa punya suara.

Suara lain.
Yang mewakili kelompok lain.
Dan kemudian rangkul.
Jadi artinya adalah bisa saja kan.
Taktiknya mengajukan nama lain.
Kemudian mengangkat Yenny Wahid sebagai.
Ketua pemenangan.
Tetap Yenny Wahid harus dilibatkan dalam proses politik.
Karena sudah sangat terbuka.
Akan lucu buat Gerindra.
Dan akan tidak bagus impactnya.
Secara pencitraan bila.
Yeni Wahid ini kemudian dibesar-besarkan di Jawa Timur.
Imbasnya akan ada ke.
Partai. Jadi menurut saya.
Apa pun itu harus ada cara.
Untuk bisa merangkul kembali.
Seorang Yeni Wahid. Karena Yeni Wahid ini.
Beda dengan Hasanul Kosasih posisinya.
Jadi Yeni Wahid ini harus dirangkul.
Masuk tim sebagai ketua tim atau apa, tapi.
Jangan dilepas begitu saja seolah olah.
Memang Gerindra merelakan.
Yenny Wahid pergi. Jadi tetap harus.
Digandeng pesan saya. Baik, Bang Henry.
Terima kasih Bang Andre, kita nanti kita.
Tunggu saja bagaimana keputusan Prabowo.
Dan juga koalisi Partai Gerindra, apakah ada
Kejutan baru seperti kata Anda atau memang.
Pada akhirnya mendukung dua calon yang sudah.
Pilkada Jawa Timur seperti.
mu lawan bayar muncen tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Itu tim apa? Buat Henry Tim apa?
Yang penting Liverpool katanya.
Baik, baik, baik. Terima kasih Bapak-bapak.
Atas perbincangan malam hari ini. Terima kasih.
Terima kasih untuk segera dipotong. Rangkuman Fokus.
Bahasan kami malam hari ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami.